Beginilah detik-detik kebakaran gudang penyimpanan solar.
Di Desa Leran, Kecamatan Senori, Kabupaten Tuban, Senin sore.
Besarnya kobaran api yang mencapai 4 meter membuat warga sekitar panik.
Terlebih asap hitam pekat terus mengepul hingga menyelimuti kawasan pemukiman.
Beberapa warga berusaha memadamkan api dengan peralatan sederhana.
Namun hembusan angin kencang semakin membuat api meluas cepat ke bangunan sekitarnya.
Tak hanya gudang solar, dua bangunan rumah juga turut ludes terbakar.
Kebakaran diduga disebabkan korsleting pompa air.
Percikan api kemudian menyambar ribuan liter solar yang berada di dalam gudang.
Pompa air dari rumah milik Bu Viva ini mengalami konslet.
Sehingga dari percikan api.
Ini kebetulan di dekat sekitar situ ada solar, tempat penyimpanan solar.
Menyambar ke solar sehingga rumah Bu Viva ini mengalami kebakaran.
Unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kejadian.
Kebakaran baru bisa dipadamkan setelah 3 jam kemudian.
Beruntung tidak ada korban jiwa.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.